Dewi pengen ikut. Nek. Nek. Nek, Dewi pengen ikut atau Nek? Nek. Nek, Dewi mau ikut. Ya ampun, Debbie, kalau ada
Orang yang bilang kamu bukan anaknya si Dadang, pasti orangnya gila. Kamu itu mirip bener sama.
Bapak kamu sama-sama maksa kalau ada maunya. Sebentar ya, Mak. Dede mau ngecek handphone dulu sebentar.
Dede udah gak bisa ninggalin emak.
kenapa harus begini allah
Telepon dari siapa?
Bukan telepon, Mak. SMS.
SMS dari Sobri.
Mak mau Dede buatin teh hangat?
Kalau kamu mau melihat emak meninggal bahagia.
Kamu lupakan Sobri.
Dede buatin teh hangat dulu buat emak ya.
Ah, kayaknya bapaknya sudah tidur sama Ronaldo.
Saatnya beraksi euy.
Ini ada yang 1,5 juta nih tuh.
Kalau itu mah udah pasti lemot.
Kamu mah sengaja cari yang mahal sih, Tut.
Itu bukan masalah harganya.
Tapi masalah speknya.
Spesifikasi mesin dalamnya gitu loh, Mams.
Ya, tapi jangan yang 5 juta juga kali, Tut.
Mams mah gitu.
Katanya Mams kerja keras, banting tulang.
Cari duit itu semuanya buat anak.
Ya emang cari duit buat anak.
Buat siapa lagi?
Ya udah kalau enggak kamu cari tuh yang apa tadi namanya itu?
Iya, cari yang itunya bagus.
Tapi jangan yang 5 juta.
Aku cari aja yang speknya bagus.
tapi harganya empat sembilan ratus sembilan puluh sembilan
4.999.000. Ya itu mah cuma beda 1.000 perak.
Tadi kata Mams yang penting gak 5 juta.
Tapi ya nggak 1.000 perak juga bedanya dong, ah.
Sepi pisan hari ini.
Kang Idan mau beli perabot.
Justru saya teh mau jual barang.
Saya mau jual murah.
Mang Ocad bisa jual ke orang-orang lebih mahal.
Kang Idan, Mang Ocat.
Kang Idan sudah sembuh?
Kepala saya pening, Tang.
Saya permisi dulu ya.
Mau ke mana, Kang Idan?
Saya buru-buru.
Berarti uangnya ada.
Kang Idan beli apa, Mang Ocat?
Dia nggak beli.
Tapi mau jual barang.
Lagi gak punya duit, Mang.
Bulan depan ya.
Setelah saya dapat keuntungan bisnis dari Idan.
Saya permisi, Mang.
Dagangan gak ada yang beli.
Kamu teh beneran gak mau nyobain cilok saya?
Akang masih kenyang.
Bukan tadi siang.
Sekarang mah udah sorean.
Kira-kira Kang Dadang butuh orang nggak ya?
Nah, mungkin aja butuh.
Kan rumahnya teh gede.
Nah, kamu di sana bisa bantu-bantu.
Kamu teh nyari kerja.
Terus kerjaan kamu yang Jakarta gimana?
Gudang tempat saya kerja.
Ternyata tempat nyimpan barang selundupan, Kang.
Sekarang digerebek sama polisi.
Gaji saya juga gak dibayar.
Bingung saya minta gaji sama siapa.
Saya mah gak terlibat.
Jadi gak ditangkap deh, Kang.
Punya air nggak?
Nggak ada air minumnya.
Makanya kalau makan tuh pelan pelan.
Ya udah tuh.
Kalau nggak ada air minumnya.
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Nenek mau rapin baju Aet, Wat.
Tunggu dulu, Debbie.
Jangan tarik-tarik baju nenek atuh.
Mau ikut.
Debbie pengen ikut atuh.
Debbie mau ikut.
Ya ampun, Debbie.
Kalau ada orang yang bilang kamu bukan anaknya si Dadang.
Kamu itu mirip bener sama bapak kamu.
Sama-sama maksa kalau ada maunya.
Udah lah, Nek, ajak aja si Debbie.
Ajak bagaimana, Wat?
Febri mau ikut, Jennifer mau ikut, Debbie juga mau ikut.
Febri sama kayak bapaknya si Akum.
Salah-salah ngomong sedikit aja ngambek.
Jennifer sama kayak bapaknya.
Nggak beda sama bapaknya.
Kalau kemauannya nggak diikutin, kita bisa bikin.
Buru-buru sampai ke arena fantasi.
Baru sampai Bogor, nenek udah stres.
Bisa-bisa nenek pingsan di jalan.
Udah lah, Nek, ajak aja si Debbie kesian.